Bagi atlet berbakat dengan keistimewaan sendiri. Muhammad Rio Febrian, siswa kelas 2 sekolah menengah pertama ini menarik perhatian dalam laga BNI Sirnas B Seri Sulawesi Selatan.
Rio penyandang tunarungu dan tunawicara ini bahkan mampu menunjukkan performanya saat memenangkan pertandingan babak 32 besar kategori tunggal pemula putra Selasa 25 Juli 2000.
Meski di hari ketiga gelaran seri Sulawesi Selatan, ia belum memetik kemenangan.
Selanjutnya, Rio akan bermain pada nomor ganda pemula putra pada malam harinya.
bagi anak ketiga rio akan menangkan pertandingan babak tiga puluh dua besar kategori tunggal pemula putra selasa dua puluh lima juli dua ribu dua puluh tiga
Nasional Seri Sulawesi Selatan ini adalah yang kedua ia ikuti.
Diberkati keistimewaan dari lahir, Rio juga memiliki kelebihan lain, yakni memiliki tingkat konsentrasi tinggi dan cepat memahami instruksi pelatih. Apa anunya Rio supaya bisa bagus? Rio apa? Iya main bagaimana? Ya. Oh.
Dia cuma fokus ikuti arahan dari pelatih. Pokoknya sebisa mungkin kalau dia bisa ikuti.
Pelatih diikuti pelatih, apa selalu arahannya pelatih diikuti. Itu apa biasa yang juga tidak tahu cara.
Dari masalah komunikasinya pasti ya, yang itu yang awalnya dia keluhkan komunikasi.
Kalau solusinya ya begitu Mas, pede-pede saja. Terus cuma dia mungkin sudah ada pengalaman dari yang sebelumnya.
Perlu perlakuan tersendiri bagi pelatih dari PB Adiguna Mahera Gowa saat melatih dan memberi arahan.
Pertandingan untuk Rio.
Besar tantangannya itu.
Pertama kan Rio itu kan tidak mendengar dibanding dengan teman-teman yang lain.
Sedangkan yang mendengar aja kalau dikasih tahu kadang susah, apalagi yang punya kekurangan seperti Rio.
Tapi alhamdulillah Rio itu orangnya mau.
Artinya dia segala sesuatunya itu dia pengen mau tahu semuanya.
Jadi kalau kita arahkan dia langsung paham.
Cuma kita mengarahkannya dia itu orangnya.
Perasa gitu.
Nggak bisa, "Hei, kamu harus gini," enggak.
Dia tuh Rio harus gini.
Jadi kita cuma mengarahkan dengan mimik sama dia.
Jadi dia sudah paham.
Jadi kalau kita mau kasih latih dia misalnya stroke atau nyemes, dilihat dulu dari temennya.
Baru dia ikutin.
Selama bertanding di lapangan, atlet berusia 14 tahun ini memiliki cara tersendiri untuk mengetahui aba-aba dan masukan dari pelatih.
Pertandingan dengan tensi menegangkan mampu ia lewati dengan kesabaran dan instruksi melalui mimik dan juga bahasa bibir dari pelatih.
Meski memiliki keterbatasan, namun semangatnya patut diapresiasi.
Baik. Tetap semangat. Baik.